Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 menerima bintang tanda jasa dari Kaisar Jepang.
Raja Keraton Yogyakarta ini dianggap punya andil besar pada hubungan persahabatan kedua negara.
Tanda jasa diserahkan langsung Duta Besar Jepang untuk Indonesia, Kanasugi Kenji.
Di rumah dinas Duta Besar Jepang, Jakarta Selatan, Selasa malam.
Secara khusus, Daerah Istimewa Yogyakarta menjadi sister province bagi Prefektur Kyoto sejak tahun 1990.
Atau sejak mendiang Sultan Hamengkubuwono ke-9.
Kerjasama antara pemerintah daerah Indonesia dan luar negeri ini menjadi yang pertama dan terlama di Indonesia.
Kerjasama dilakukan dalam sejumlah bidang seperti seni budaya, pendidikan, ilmu pengetahuan, teknologi, pariwisata, dan industri.
Kami harapkan untuk bisa berkunjung di sekolah di sana, bisa komunikasi antar pelajar.
Tapi mungkin nginapnya bukan di hotel, tapi nginapnya harapan saya di rumah-rumah warga masyarakat.
Yang mungkin juga akhirnya pelajar kami juga bisa tinggal di rumah di dalam kehidupan masyarakat Jepang gitu.